Selendang itu lagi.
Aku harus berhati-hati.
Akan aku gunakan senjataku.
Keris Kiai Carubuk.
Dia bisa menghindari serangan.
Ilmu bela diri Kanjeng Sunan memang sangat tinggi.
Kita tidak mungkin mengalahkannya tanpa siasat.
Tangkap anak.
Kalau kau sampai menyerang.
Binasa anak itu.
Kalian berdua akan binasa.
Kalian berdua akan mati bersama-sama.
Gayatri, bawa anak itu pergi.
Bukankah di sini area terlarang?
Aku akan melaporkan hal ini kepada Kanjeng Sultan.
Tamat riwayatmu, kepala prajurit.
Sekarang kau tidak bisa membuka rahasiaku untuk menemui Kalawangsa.
Terima kasih Sanak karena telah menolongku.
Bukannya Nisanak yang menolong Biung juga?
Kenapa Kisanak menolongku dan Biung?
Sudah seharusnya kita sebagai sesama manusia saling tolong menolong, Jaka.
Serahkan anak itu.
Langkai dulu aku.
Para dedemit itu sangat kuat.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Hanya segitu saja kemampuanmu, Kalijaga.
Aku ingin tahu.
Sampai di mana kekuatanmu?
Selendang itu lagi.
Aku harus berhati-hati.
Akan aku gunakan senjataku.
Keris Kiai Carubuk.
Terimalah senjataku ini.
Selendang mayit akan menghancurkan.
La haula wala.
Quwata illa billah.
Masih bisa menghadang selendang mayatku.
Aku harus lebih waspada lagi.
Selendang mayat memiliki tenaga yang teramat kuat.
Aku harus menghadapi dengan.